Masa segitu aja nggak tahu?
Saya dulu, Pur.
Gara-gara kamu, Pur.
Mbak Yanti, kok dimakan pas?
Pastelnya ntar kurang loh. Tadi saya.
Sama emak bikinnya kalau.
Betul. Stop, stop, stop. Bang, jangan lewat situ lagi, Bang. Anjingnya galak. Biasanya diikat, Pak. Tadi enggak.
Udah beres semuanya? Udah, Mak. Punya lu juga udah? Udah, Mak.
Kok ini kurang satu? Tadi lo makan pastel berapa? Satu. Ma juga satu. Harusnya pas nih.
Kirain Tati lebihnya banyak, Mak.
Yaudah lu ke warung gih. Beli pastel satu. Biar pas lemper sama martabaknya dimakan aja.
Biar jumlahnya sama kayak pastel, kurang satu semua. Mau. Ntar.
Apa? Beli pastel, Bu. Ambil sendiri. Iya. Cuma satu. Iya.
Apa toh, Pak?
Masakan udah mateng.
Baru aja dimasak, belum mateng.
Kirain udah mateng.
Papa udah lapar banget.
Baru juga jam 10, udah lapar.
Ini pastelnya, Mak.
Gak usah, udah pas.
Nggak kurang.
Kagak, tadi masalah hitung.
Ya, Tati udah beli jauh-jauh, Mak.
Ya udah makan aja.
Susah amat sih.
Neng Ani kenapa ya? Udah jarang ngirim paket.
Mana gue tahu, Tis, Tis.
Tanya atuh, Pur.
Katanya kamu perhatian.
Masa segitu aja nggak tahu?
Ya ntar kalau habis narik, orang gue sekarang belum narik.
Saya dulu, Pur.
Gara-gara lu, Tis.
Gara-gara kamu, Pur.
Beh, Bang Deddy ada di rumah?
Capek kenapa gitu?
Pulang dari Jawa.
Di Jawa teh ngapain aja gitu?
Mana gua tahu deh.
Lu tanya aja langsung sama orangnya.
Nggak mau nanya.
Gue maunya mancing.
Lewat situ ada anjing lepas, Mbak.
Masa sama anjing aja takut?
Lewat gang lain aja ya.
Tar dulu, pelan-pelan.
Ah, manja lu, Im.
Gue bantuin.
Ibu kehilangan kunci mobil kagak?
Bang, kalau saya punya mobil mau taruh di mana?
Pak, ini kunci mobil Bapak bukan?
Dapat dari mana, Pak?
Di sana, Pak, jatuh di jalanan.
Oh, bukan, bukan kunci mobil saya.
Mau makan sekarang?
Dari tadi kan papa nungguin.
Nggak mau nunggu Babe dulu.
Kagak usah lah, mah.
Ntar makanannya keburu dingin kalau nungguin Babe.
Kan kita nggak tahu Babe mancing sampai jam berapa.
bapak terima kasih

Dih.
Ikan. Adih, bagaimana sih lu? Katanya perut lu lapar. Di, lu mau ikut di sini Naim? Oke. Baik. Mulai besok.
Gua kagak bakal mancing di sini lagi. Im, lu emang egois. Nah, begitu kan enak. Kalau saling teguran.
Biarpun marah-marahan. Kata almarhum abah saya juga, walaupun sambil marahan, biasanya suka jadian.
Nambah, Pak. Kagak usah mah, nanti Bobby sama Babe kagak kebagian. Assalamualaikum.
Sur, masakin ikan. Gua mau makan.